Korban meninggal dunia di Palu dan Donggala, Sulawesi Tengah akibat gempa bumi serta tsunami hingga Minggu siang berjumlah 832 orang.
Kepala Pusat Data dan Informasi dan juga Humas BNPB Sutopo Purwonugroho menyatakan jumlah itu terdiri dari 821 orang tewas di Palu dan 11 orang di Donggala.
Menurutnya, korban meninggal dunia disebabkan oleh dua hal, yakni tertimpa bangunan dan diterjang tsunami.
Sutopo menyatakan informasi terakhir didapat dari Palu, sementara di Donggala, Sigi, dan Parigi masih terkendala jalur komunikasi yang putus.
Sementara untuk korban luka hingga Minggu siang berjumlah 540 orang dan sebanyak 17.000 orang mengungsi.
Sementara itu ada 71 warga negara asing yang berada di Palu saat terjadi gempa.
WNA itu berasal dari Singapura, Belgia, dan Jerman.